Sementara 10 pelajar di Mojokerto ditangkap petugas Satpol PP dalam razia pelajar Selasa pagi.
Ke-10 pelajar ini ditangkap karena kedapatan membolos dan nongkrong di warung kopi saat jam pelajaran berlangsung.
Petugas Satpol PP Kota Mojokerto menyisir warung kopi yang biasa digunakan tempat membolos bagi para pelajar di Kelurahan Meri, Kecamatan Kranggan.
Di salah satu warung di lingkungan Kuti, petugas mendapatkan empat pelajar sedang bolos.
Di warung kopi ini, empat pelajar juga terlihat tengah merokok.
Mereka mengaku berasal dari sebuah SMK swasta di Kota Mojokerto dan memang sedang membolos.
Para pelajar yang terjaring ini kemudian dinaikkan ke mobil petugas dan dibawa ke kantor Satpol PP.
Sementara di warung lain, petugas juga mendapatkan belasan pelajar tengah membolos.
Ironisnya saat diperiksa, handphone milik sejumlah pelajar penuh dengan gambar-gambar porno.
Salah satu pelajar bahkan menyimpan SMS mesum dengan teman wanitanya.
Tidak hari ini saja, tiap hari kita laksanakan.
Kita bina, kita panggil dari sekolah, kepala sekolah, orang tuanya.
Satpol PP mengaku akan terus melakukan razia pelajar membolos.
Sasarannya adalah warung kopi, kemudian warnet dan rental komputer.
Di tempat-tempat ini biasanya menjadi lokasi bagi para pelajar untuk membolos.
Agung Wibowo, Mojokerto.